Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Pesona khas pedesaan dengan hamparan sawah yang menghijau dan sejuknya udara.
Menyambut kedatangan saya di Desa Wisata Lerep.
Yang terletak di Kecamatan Ungaran Barat, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Kehangatan warga sangat terasa.
Saat saya langsung diajak menari caping.
Setiba di lokasi pasar jajanan Deso Tempo Dulu.
Yang hanya digelar sebulan sekali setiap Minggu Pon sesuai dengan kalender Jawa.
Tarian caping dan wedang pala ini merupakan tradisi penyambutan tamu bagi
Para wisatawan yang datang di Desa Lerep, Semarang, Jawa Tengah.
Dan minuman ini termasuk istimewa karena memang menjadi salah satu sumber pendapatan warga lokal.
Karena memang banyaknya petani rempah-rempah di desa ini.
Dan tidak hanya ini saja, saya masih akan mengeksplor banyak hal di desa ini. Salah satunya itu kegiatan ekonomi kreatif lokal yang menghidupi para warga selama pandemi. Selain itu, pasar yang hanya menjajakan makanan khas dan hasil panen warga Desa Lerep ini.
Tawaran menarik seperti sego iriban yang biasanya hanya didapat warga saat kegiatan iriban atau ritual bersih-bersih sumber mata air yang digelar setahun sekali. Ada pula penggunaan koin dari kepingan kayu untuk pembayaran, serta penggunaan anyaman bambu dan pembungkus.
Produknya langsung di pasar, pedagang menjual beberapa produk miliknya seperti kopi melalui platform e-commerce. Saya habis jajan banyak nih dari pasar kuliner tradisional di Desa Lerep.
Dan yang paling spesial ada ini, sego iriban. Saya jadi nggak sabar nih pengen nyobain.
Terletak 21 km dari kota Semarang, desa wisata yang berada di kaki Gunung Ungaran ini.
Bisa dijangkau melalui jalan darat selama 42 menit menggunakan mobil.
Desa ini juga telah memperoleh sertifikat desa wisata berkelanjutan dari Kemenparekraf pada tahun 2020.
Dan desa wisata terbaik di Jawa Tengah pada tahun 2007.
Kini tiba saatnya mengeksplorasi ragam kegiatan ekonomi kreatif.
Saya awali dengan melihat kebun sayur Jogotongo yang menjadi inovasi sejak pandemi terjadi.
Edukasi cara menanam dan memetik sayur dan buah menjadi aktivitas menarik yang ditawarkan sebagai paket edukasi bagi pengunjung.
Ada puluhan jenis sayur dan buah-buahan yang ditanam secara organik di kebun mini seluas 2 hektar yang tersebar di

Yang pertama untuk membantu orang yang terdampak isoman.
Kemudian yang berikutnya, orang yang terdampak pariwisata ini kan dia tidak punya penghasilan.
Ini kita bantu.
Jogotongo itu dari kata tetangga saling menjaga.
Nah, sehingga si yang lemah ini harus kita bantu.
Kreativitas untuk mengatasi dampak pandemi juga dilakukan ibu-ibu warga Desa Lerep.
Dengan memproduksi permen susu dan keripik tumpi.
Menggunakan bahan baku lokal.
Dengan harga jual Rp20.000 per kemasan isi 250 gram.
Bisa memperoleh keuntungan hingga jutaan rupiah setiap bulan.
Sementara itu, keripik tumpi berbahan kacang hijau.
Dengan harga jual perkemasan Rp12.000.
Bisa terjual hingga ribuan bungkus per bulan.
Dengan omset mencapai ratusan juta rupiah.
Selain dijual langsung, kedua produk ini ditawarkan daring.
Menggunakan platform e-commerce @desawisatalerep.
Membeli produk lokal seperti permen susu dan keripik tumpi.
Berarti turut membantu perekonomian warga.
Dan membuat kita semakin bangga akan produk Indonesia.
Kalau sebelum pandemi kan kita jual secara langsung kepada wisatawan.
Otomatis memang kenyataannya.
Banyak yang omset kita agak naik ya.
Namun karena masih karena pandemi.
Dan dijual secara online, terus terang omset kita juga agak menurun.
Namun tidak seberapa drastis yang kita perkirakan.
Sehingga cukup untuk menutupi kebutuhan masyarakat.
Ada sejumlah fasilitas penginapan yang tersedia di 50 lebih rumah warga.
Di Desa Wisata Lerep dengan tarif Rp50.000 per malam.
Penerapan protokol kesehatan dilakukan dengan memastikan.
Fasilitas penginapan dibersihkan dan disemprot disinfektan.
Tak lengkap rasanya jika berada di desa wisata Lerep tanpa mengeksplorasi.
Potensi wisata alam yang ada.
Saya diajak menjajal kegiatan susur sawah yang memacu adrenalin.
Kegiatan berdurasi 30 menit itu dimulai dengan naik jeep sejauh 3 km.
Menuju area persawahan.
Setiba di area persawahan, kita akan diajak menyusuri pematang sawah.
Hingga menjajal proses menanam padi.
Kegiatan itu dilanjutkan dengan berbelanja sejumlah hasil panen milik warga.
Dengan harga setengah harga jual di pasar.
Sebagai rangkaian penutup kegiatan susur sawah,
Saya pun diajak berburu ikan di sungai dan memasaknya langsung di tempat.
Selesai sudah perjalanan saya di Desa Wisata Lerep.
Semarang, Jawa Tengah.
Di mana lagi coba kita bisa menikmati seni budaya mempesona?
Mendapatkan pengalaman baru, mengenal langsung potensi kreatif warga lokalnya.
Dan juga aktivitas sehari-harinya kalau nggak di Indonesia aja.

Terima kasih Anda telah menyaksikan special segmen.
Di Indonesia Aja.